Pelaku usaha keberatan atas pemberlakuan Bea Masuk Tindakan Pengamanan atau BMTP.
Pada produk pakaian dan aksesori pakaian.
Aturan itu tertuang dalam Peraturan Menteri Keuangan Nomor 142 Tahun 2021.
Ketua Umum Asosiasi Pengusaha Retail Merek Global Indonesia atau Apregindo,
Handaka Santoso mengatakan.
Peraturan ini tidak menyasar langsung produk yang berpotensi menjadi pesaing produk lokal.
Namun kebijakan ini bisa menyebabkan harga barang bermerek di Indonesia tidak kompetitif.
Dibandingkan harga di negara tetangga.
Padahal harga produk bermerek menjadi salah satu daya tarik konsumen asing.
Yang datang ke Indonesia untuk wisata belanja.
Belum termasuk harga sewa toko di pusat perbelanjaan.
Makanya saya bilang panggillah kita-kita para pelaku.
Tahulah lebih banyak permasalahan dan detail-detailnya.
Buatlah peraturan yang tidak menyebabkan sesuatu yang sangat merugikan negara kita.
Ada penurunan income dalam biaya masuk, penurunan income PPN import, penurunan PPN retail loh.
Tadi itu saya belum sebut PPN retail.
Waktu kita belanja di toko atau department store atau pusat belanja,
Semuanya akan turun.
Dalam bagian pertimbangan Peraturan Menteri Keuangan ini,
Pemerintah melalui Komite Pengamanan Perdagangan Indonesia.
Menilai adanya ancaman serius yang dialami industri dalam negeri.
Akibat lonjakan produk pakaian dan aksesori pakaian impor.
Tarif BMTP dalam PMK terbaru ini berkisar antara Rp19.260 sampai Rp63.000.
Untuk tahun pertama dan berangsur menurun di tahun berikutnya.
Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi menanggapi keberatan para pengusaha.
Lutfi mengatakan aturan ini sudah sesuai dengan aturan Organisasi Perdagangan Dunia.
Dan bertujuan baik untuk industri sandang dalam negeri.
Dan ini kita jaga supaya industri kita ini tetap berjalan dengan baik.
Tentunya kita juga tidak mau hal tersebut mengganggu juga daripada pasar di dalam negeri.
Dan ini kita sudah hitung jumlahnya, angkanya.
Dan sudah kita sosialisasikan kepada industri baik yang menjual maupun industri.
Yang memproduksi daripada apa namanya dari industri sandang ini.
PMK 142 tahun 2021 sudah diundangkan pada 22 Oktober 2021.
Dan mulai berlaku pada 12 November lalu.
PMK ini akan berlaku selama 3 tahun.
Tim Liputan CNN Indonesia.